Pilot sempat terdeteksi untuk signal atau GPS tracking yang dibawa entah dari masyarakat ataupun mungkin pilot.
Yang melakukan pergerakan dari pesawat ke arah hutan yang kurang lebih 1 kilometer.
Proses pengambilan data atau proses evakuasi, kami Basarnas berkoordinasi terus dengan pihak TNI Polri.
Dalam hal ini Polda Papua.
Maupun dari pihak Kodam Cendrawasih. Yang